Sejumlah pedagang pasar tradisional Kebon Reok Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Menutup lapak dagangannya untuk menghindari rapid test.
Menurut salah satu pedagang, para pedagang khawatir akan hasil tes cepat.
Mereka takut pasar akan ditutup jika ada pedagang yang dinyatakan reaktif berdasarkan tes cepat.
Aksi penutupan lapak sudah terjadi sejak Senin lalu.
Setelah adanya rencana pemerintah setempat menggelar rapid test bagi 300 pedagang di pasar tradisional tersebut.
Namun hingga Selasa siang, tes cepat tak kunjung dilakukan hingga akhirnya dibatalkan.
Saat ini Kota Mataram dan Lombok Barat masih berstatus zona merah.
Ratusan ibu hamil di Surabaya, Jawa Timur kembali mengikuti tes swab massal gratis pada Selasa pagi.
Pemerintah Kota Surabaya mengadakan tes swab gratis kedua ini di halaman gelanggang.
Olahraga Pancasila, Jalan Indragiri, Surabaya.
Tes masal kedua ini dilakukan akibat ramainya peserta yang mendaftar pada gelombang pertama.
Mengingat ibu hamil merupakan salah satu golongan yang rentan terinfeksi COVID-19.
Senang sih. Iya, kalau di rumah sakit kan bayar agak mahal.
Kalau di sini gratis ya?
Ini hamil ke berapa, Bu?
Ke Jalan 9.
9 bulan. Hamil ke anak ke berapa?
Berbeda halnya di Papua.
Wali Kota Jayapura Ben Hur Tomimano meminta gugus tugas penanganan COVID-19.
Menghentikan seluruh tes cepat massal lantaran Pemkot Jayapura kehabisan anggaran.
Selain itu, Wali Kota Jayapura juga meminta isolasi pasien positif yang terpusat di hotel untuk dihentikan.
Jangan sampai saya mendengar Dinas Kesehatan.
Tim gugus melakukan ini berarti telah melanggar perintah saya.
Dengar perintah saya ini, hotel akan ditutup.
Karena kita sudah kewalahan.
Dana kita terkuras habis untuk COVID.
Dan defisit anggaran yang terlalu besar.
Sebagai gantinya, wali kota meminta tes cepat hanya dilakukan.
Jika ditemukan warga yang sakit yang menunjukkan gejala COVID-19.
Dan akan ditangani di puskesmas terdekat.
Sebelumnya, pasien COVID-19 di Jayapura diisolasi dan dirawat di hotel.
Yang memakan dana 1,3 miliar rupiah per bulan.
Jumlah itu belum termasuk biaya melakukan tes cepat massal yang masif dilakukan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.